Are even able to do so in the first place.
Demi kepastian hukum, moral keadilan, dan memenuhi hak-hak rakyat untuk bisa memperoleh rasa keadilan yang setara.
Karena orang yang mengalami gangguan jiwa itu adalah orang yang mengalami gangguan neurotransmitter di otaknya.
Para pemain yang kita kenal sekarang. Sebut namanya.